Gak enak, gak enakan. Tenang aja. Kagak apa-apa.
Lu kan sama kita-kita ini udah dianggap seperti keluarga sendiri, bukan orang lain.
Iya, boleh aja sih.
Tapi asal jangan terlalu sering ya. Ngerti kan maksud gue?
Sering-sering boleh, tapi jangan saat.
Cepet banget sih.
Ini mobil atau pesawat jet?
Gimana, Pak? Udah enakan?
Ya udah, kalau udah mendingan kita pulang aja ya. Istirahatnya di rumah aja. Yuk.
Eh, Bapak, Bapak yakin udah kuat?
Masih sakit, belum kuat.
Kita duduk dulu ya di sini sebentar.
Yaudah, Pak, sini Acil bantuin.
Lo bisa diem gak sih, Bar?
Lah, dari tadi gue.
lo marah marah mulu

Cewek lagi datang bulan.
Udah siang.
Kan kita udah usaha, mau gimana lagi?
Lu paham gak sih, Bar?
Kalau si Acil sampai serumah sama si Warno.
Kita bakalan makin susah ketemuan sama si Acil.
Pelangi Band bakal di end.

lama lama juga acil pasti tau
dia pasti kangen
dan mudah mudahan dia bakal balik lagi
Ginian, kita latihan aja tetap kayak biasa.
Lama-lama juga Acil pasti tahu.
Dia pasti kangen.
Dan mudah-mudahan dia bakal balik lagi.
Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian.
Kita coba dulu, Pian. Nggak nyambung peribahasa lu.
Yang punya rumah ini ada?
kebetulan pemilik rumahnya saya sendiri bu
Kebetulan pemilik rumahnya saya sendiri, Bu.
Ada yang bisa dibantu?
Ono mau pindah hari ini juga.
Udah.
Lu mau jadi orang kagak sabaran amat.
Rumahnya dijual ya, Pak?
Langsung saja kita masuk rumah.
Jadi lupa ngenalin.
saya sudah dilihat
Kayaknya anak-anak tadi benar juga.
Nggak mungkin mereka ini satu keluarga.
Nggak mungkin ini anaknya.
Duk.
Pak mau ditanya harga rumah.
Saya mau pindah rumah hari ini.
Juga. Pak, Bu, mohon maaf sebelumnya. Rumah saya ini sebetulnya sudah laku terjual, Bu.
Cuman pelangnya lupa saya lepas.
Pak, Pak, Pak, Pak, Pak, dijual berapa? Udah saya beli aja, nanti tak tambahin. Mohon maaf, Bu, saya tidak.
Enak sama pembeli pertamanya. Dah, ini bagaimana urusan jadi begini? Pak Komar, lagi pada ngapain di pos?
Ronda. Lagi pada enggak. Permisi. Iya. Bu, kalimatnya nggak lengkap. Harusnya ibu bilang lagi.
Daripada enggak ngapa-ngapain. Daripada enggak. Enggak apa? Jawab.
Yaudah, pulang yuk. Kagak enak lama-lama di sini diliatin sama orang. Tadi sangkanya kita.
Di PHP lagi. Yaudah pulang yuk. Lagian juga Ona belum masak, Pak. Yuk pulang yuk. Gimana motor? Kasian.
Oh ya udah kalau gitu nggak apa-apa. Biar Acil aja yang nuntun motornya. Ibu yang nuntun bapak ya. Ah, nggak.
Usah, nggak usah. Kalau motornya jatuh, rusak. Gimana motornya? Kasihan.
Tadi Bapak udah ngomong gitu. Kasian.
Tante, Om. Rangga, kamu itu gimana tuh ya? Rumah yang kamu tunjukkan ke kita semuanya itu, semuanya.
Sudah laku terjual, sudah sold out. Aduh. Maaf Tante, saya nggak sempat ngecek. Saya kira belum laku. Maaf, maaf.
Udelmu bodongku. Udahlah, rumah lu aja yang dijual. Sini, tak tukune. Kamu kalau ngomong jangan kayak gitu.
Terus piye, Moms? Lah iya. Lu tuh kalau ngomong pakai senyum. Senyum apa? Senyum.
Sini. Rumah lu aja yang dijual. Tak belinya.
Yaudah, kita ngobrol di dalam aja ya. Mari.
Hai, hai, hai. Kok saya nggak diajak sih?
Udahlah Rangga, rumah ini kamu jual aja. Tolong tante ya.
Tapi Tante, masalahnya... Udah, kalau masalah kenangan kamu tenang aja. Kamu bisa bolak-balik datang.
Ke sini kok. Loh, nggak enak dong Tante. Kan udah punya orang lain. Udah, lu mah kagak usah nggak enak nggak.
Enakan, tenang.
Aja, kagak apa-apa.
Lu kan sama kita-kita ini udah dianggap seperti keluarga sendiri, bukan orang lain.
Iya, boleh aja sih.
Tapi asal jangan terlalu sering ya.
Sering-sering boleh, tapi jangan saat mereka lagi berdua. Iya kan, Pi?
Kalau gue nggak jual, Acil bakal pindah ke tempat lain. Kalau gue jual, Acilnya marah.
Tapi kalau gue jual, Acil masih bisa ngumpul sama anak-anak bandnya.